Sementara tersangka MDS dan S pada kasus penganiayaan David Ozora akan hadir sebagai saksi di sidang AG, pelaku anak lainnya dalam kasus ini.
Sidang dengan agenda pemeriksaan dua tersangka sebagai saksi ini direncanakan pada Selasa 4 April 2023 di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Kasi Intelijen Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan Reza Prasetyo Handono mengatakan.
Selain tersangka MDS dan S, empat saksi ahli lainnya akan dihadirkan dalam sidang pemeriksaan saksi besok.
Yaitu dua saksi ahli kedokteran, satu saksi ahli pidana, dan satu saksi ahli digital forensik.
Sidang terhadap AG akan dilakukan setiap hari kerja karena masa penahanan AG akan habis 17 April 2022.
Jika sesuai rencana, setelah agenda pemeriksaan saksi hari Selasa,
Akan dilanjutkan sidang tuntutan pada hari Rabu dan sidang pledoi pada hari Kamis pekan.
Ini. Dan untuk agenda besok adalah pemeriksaan saksi, pemeriksaan ahli, sekaligus pemeriksaan anak.
Kalau terdakwa lain besok kita agendakan, yaitu Mario sekaligus Shane Lukas.
Kita hadirkan sebagai saksi di persidangan esok hari.
Hari Selasa tanggal 4 April.